Polisi sektor Delitua menangkap pria berinisial PN 26 tahun.
Di Jalan Stasiun Desa Sukamakmur, Kecamatan Delitua,
Kabupaten Deli Serdang, Sumatera Utara, Minggu sore.
PN ditangkap atas tuduhan melakukan penyiraman air keras.
Terhadap kekasihnya NSR yang menyebabkan korban tewas.
Polisi menyita barang bukti pakaian korban dan botol bekas.
Berisi air keras serta sepeda motor tersangka.
Kapolsek Delitua AKP Zilkiflil dalam konferensi pers.
Yang mengatakan tersangka mengaku cemburu kepada korban.
Yang diduga memiliki kekasih lain.
Sementara itu tersangka Barkilah tidak berniat membunuh.
Dan hanya memberikan pelajaran kepada korban.
Dari keterangan orang tua korban, pada Sabtu malam NSR yang berusia 15 tahun
Pergi bersama teman prianya PN dengan mengendarai sepeda motor.
Namun pada tengah malam korban diantar kembali oleh PN dalam kondisi kritis.
Saat itu PN mengaku keduanya disiram air keras oleh orang tidak dikenal.
Di lokasi pembuangan sampah kuburan Cina Deli Tua, Deli Serdang.
Keluarga korban sempat curiga lantaran hanya korban yang terkena air keras.
Sementara PN tidak terkena sedikit.
Pun. Korban sempat dilarikan ke rumah sakit tetapi tidak bisa diselamatkan.